Halo semua, salam kenal. Saya Satis dari channel YouTube K2G.
Saya kali ini sendirian, partner saya Alesa kebetulan sedang work from Bali.
Hari ini saya mau ajak Anda nyobain laptop yang sekarang lagi saya gunakan sehari-hari.
Just info, ada satu fitur unggulan yang bikin saya betah berlama-lama menggunakan laptop ini.
Saya tuh tipe orang yang suka sama gadget atau benda apa pun yang punya tampilan minimalis elegan.
Nggak cuman tampilan yang elegan yang saya mau.
Saya pengen laptop yang saya punya itu nggak tebal-tebal amat dan nggak berat-berat amat.
Mumpung masih bahas tampilan laptop ini,
Kita coba lihat ya, port-portnya ada apa aja.
Ada macam-macam portnya sih di sini.
Tapi yang utama saya pakai ada micro SD card reader dan juga USB-C.
Lengkap, jadi saya nggak perlu bawa dongle ke mana-mana.
Nah, sebenarnya star of the show-nya adalah layar OLED-nya.
Tapi kita bahas lengkapnya nanti aja.
Keyboardnya sendiri enak dipakai buat ngetik.
Sekaligus level brightness-nya itu bisa kita sesuaikan.
Yang sehari-hari kerjaannya meriset buat materi presentasi.
Naskah, dan lain-lain.
Dan proses fabrikasi 10 nm.
Yang sehari-hari kerjaannya nggak demanding performa yang wow.
Sudah cukup.
Yang lebih penting buat saya.
Justru keberadaan SSD di laptop ini yang bisa membuat beberapa pekerjaan saya berasa lebih cepat.
Untuk RAM-nya, yang unit saya ini 4 GB.
Di masa pandemi seperti ini, meeting serba online ya di mana-mana.
Kamera 720p dan mic dengan fitur AI noise cancelling yang ada di Asus VivoBook Ultra 15 OLED ini sudah cukup.
Nah, ini bintang lapangannya.
Layar OLED super lega.
Layar lega tuh paling enak buat menikmati berbagai konten.
Artinya bezel kiri, kanan, atas itu tipis.
Tapi lega aja nggak cukup loh ya.
Layarnya harus cakep juga.
Ini nih yang buat saya susah move on dan betah berlama-lama memandang Asus VivoBook.

Sebelumnya layarnya masih IPS LCD, belum OLED.
Karena layar OLED itu adalah teknologi yang lebih premium.
Jadi harganya jauh lebih mahal ketimbang jenis display lainnya.
Dan budget saya belum sampai ke sana.
Tapi begitu ada Asus VivoBook Ultra 15 OLED K513 dengan harga yang affordable,
Saya mau sedikit jelasin nih.
Apa sih bedanya layar OLED dengan IPS LCD?
IPS itu sebenarnya salah satu dari tipe
karena ada satu dari tipe layar lcd
Ada tipe lainnya juga seperti TN, MPA, dan lainnya.
IPS LCD itu kepanjangannya adalah In-Plane Switching Liquid Crystal Display.
Sedangkan OLED itu adalah kepanjangan dari Organic Light Emitting Diode.
Kita mulai dari basic dulu ya.
Secara teknis, kedua jenis layar ini terdiri dari kumpulan piksel yang dibagi jadi tiga bagian.
Yang biasa kita sebut sebagai subpixel.
RGB atau merah, hijau, dan biru.
Nah, untuk memancarkan warna,
Setiap pixel ini membutuhkan sumber cahaya.
Kalau di layar LCD itu, cahayanya berasal dari kumpulan lampu LED kecil-kecil berwarna putih.
Kekurangannya kadang kalau kualitasnya nggak bagus,
Kita bisa lihat sebaran cahaya yang nggak imbang di beberapa area.
Karena distribusi cahayanya nggak merata.
Lalu apa pun ceritanya, ketika menampilkan warna hitam,
Gelapnya tuh nggak bener-bener hitam, karena masih harus mancarin cahaya.
Karena itu adalah source utamanya.
Nah, kalau OLED sebaliknya.
Setiap pixel punya sumber cahaya sendiri.
Artinya nggak perlu backlight, jadi nggak ada layer tambahan.
Makanya bisa lebih tipis lapisan layarnya.
Keluaran cahayanya juga lebih merata pada keseluruhan layar.
Dan kerennya lagi, pada saat menampilkan warna hitam,
Setiap pixelnya bisa mati sementara.
Nggak perlu mancarin warna atau cahaya.
Jadi hitamnya itu benar-benar pekat.
Dalam beberapa skenario, layar OLED jadi bisa lebih hemat daya.
Karena nggak perlu selalu hidup semua sumber cahayanya.

Warna yang dihasilkan juga lebih jelas.
Benar-benar memanjakan mata.
Berkat kontras rasio yang sangat baik tentunya.
Ingat, nggak ada panel LCD-nya.
Intinya, kalau buat content consumption,
Layar OLED itu sudah paling bener.
Inilah kenikmatan-kenikmatan yang saya dapatkan.
Dan ada beberapa fitur menarik.
Seperti sertifikasi perlindungan mata.
Jadi lebih kaya warnanya.
Tapi harus saya akui, IPS LCD juga ada kelebihannya.
Umumnya harganya yang lebih rendah.
Dan nggak ada isu image burn-in atau retensi layar.
Untuk pemakaian jangka panjang.
Isu image burn-in sebenarnya memang fenomena yang wajar pada layar OLED.
Tapi nggak perlu khawatir.
Asus punya fitur Asus OLED Care untuk melindungi panel OLED.
Di sini ada beberapa fitur.
Jadi setelah laptop idle menampilkan gambar yang sama selama 30 menit,
Dia bakalan nampilin screensaver khusus.
Terus buat bagian taskbar yang nampilin logo Windows dan teman-temannya,
Itu bisa otomatis di-hide.
Beserta ada beberapa fitur lainnya lagi.
Nah, itu dia Asus VivoBook Ultra 15 OLED K51.
Bagi yang pengen menikmati layar OLED di laptop dengan budget affordable,
Tanpa mengorbankan hal lainnya?
Saya Satis, sampai jumpa di Tech for Good berikutnya. Terima kasih Anda telah menyaksikan.